Komisi Pemilihan Umum Provinsi DKI Jakarta menyatakan tidak ada satupun peserta dari jalur independen yang lolos persyaratan.
Untuk maju ke tahap selanjutnya dalam Pilkada DKI Jakarta.
Menanggapi hal ini, Basuki Cahayapurnama mengakui sulitnya mengumpulkan KTP warga Jakarta.
Ahok pun mengapresiasi kerja para relawan pendukungnya, yaitu teman Ahok yang berhasil mengumpulkan 1 juta KTP.
Meski pada akhirnya Ahok memilih melalui jalur partai politik untuk mempermudah jalannya menuju panggung Pilkada DKI tahun depan.
Saya bilang kita yakin banget orang lain nggak gampang untuk independen.
Kamu ada duit juga nggak bisa. Kamu lihat aja kenapa tiga partai ini mau dukung kami, dia lihat sendiri kok.
Antusias masyarakat memberikan KTP. Kamu kira gampang ngomongin KTP?
Gak gampang loh, makanya saya hargai banget teman Ahok kerja gitu. Kamu ada duit juga nggak bisa kumpulin.
Ya, calon gubernur petahana Basuki Cahayapurnama juga yakin koalisi partai politik yang mendukungnya.
tidak ada yang bisa dikumpulkan
Belot sebelumnya, pelaksana tugas Ketua DPD PDI Perjuangan Bambang Deha menyebut
Ahok masih belum pasti bisa mencalonkan diri pada pemilihan kepala daerah tahun depan jika salah satu partai pendukungnya batal mengusungnya.
Saya lihat mereka dukung kan, kita bisa lihat ketua umum-ketua umumnya. Dong.
Ketua umumnya orang-orang komitmen.
Bang Surya Paloh kenal udah lama.
Pak Wiranto juga udah kenal lama, dia bikin partai.
Pak Setnov bekas ketua fraksi saya.
Kita tahu kan orang-orang yang komitmen nggak komitmen kan tahu.
Ketemu kan udah tahu.
Komisi Pemilihan Umum Daerah telah menyatakan Ichsanuddin Noorsy gagal menempuh jalur independen pada pemilihan gubernur 2017.
Karena jumlah KTP yang disetorkan tidak memenuhi syarat minimum.
Para pendukung yang menamai dirinya Tim Sejawat Ichsanuddin Noorsy meminta maaf atas kekurangan itu.
Disampaikan di sini, maaf.
Jumlah KTP tidak memenuhi syarat pencalonan Ichsanuddin Noorsy di luar dugaan perhitungan jumlah KTP yang mampu dikumpulkan.
Tim komunitas pendukung Ichsanuddin Noorsy yang dikomandoi Budi Mulyawan ternyata berbeda dengan yang dilaporkan secara lisan.
Ini disampaikan oleh Sekretaris Tim Sejawat Ichsanuddin Noorsy bernama Zaldi Sonata yang kami cuplik dari detik.com.
Dan sudah bergabung bersama kami pada sore hari ini.
Isanuddin Nursi, bakal calon gubernur melalui jalur independen.
Putri, apa kabar? Kamu di CNN ya? Wah.
Baik, baik Bang Iksan.
Bang Isan, apa sekarang langkah yang Anda akan lakukan?
Jadi ini ada tim Anda yang tidak kompak, beda suara atau bagaimana?
Bukan beda suara atau tidak kompak.
Yang pertama di.
Di bawah komunitas pendukung Ihsanuddin Nursi, sampai dengan laporan malam minggu itu.
Laporan KTP yang dikumpulkan itu 600 ribuan, artinya melampaui jumlah minimal.
Itu disampaikan oleh Budi Mulyawan posisinya.
Saya sendiri bertanya verifikasi by mouth ya, tidak verifikasi by saying gitu ya.
Verifikasi lisan gitu ya.
Itu diyakinkan bahwa memang jumlahnya segitu gitu posisinya.
Nah, waktu keberangkatan pada hari Minggu saya bertanya lagi pada tim teknis.
Sekitar jam 13 itu.
Ini teknikal siap, semuanya siap.
Technical siap, semuanya siap.
Technical siap, semuanya siap gitu posisi.
Nah, itu pertanyaan 1, 2, 3 kali itu merujuk pada apakah data yang dijanjikan sudah berangkat atau belum.
Nah, ternyata data sudah berangkat sebagian.
Bagian data sudah berangkat.
Karena itu ketika.
Ketika saya tiba di KPUD pukul 14.20, data yang disebut baru 9 dus posisinya.
9 dus itu sudah menimbulkan loh ini kayak apa?
Makanya ketika ditanya dua kali apakah jumlah KTP sudah cukup, kan silakan lihat gitu posisinya.
Nah, dugaan saya itu memang masih memerlukan tambahan.
Halo, Bang Iksan, masih bersama kami?
Waktu mau saya bubar dari KPUD, teman-teman pendukung saya menyatakan ini akan ada data susulan.
Nah, datang data susulan itu ternyata tidak tepat waktu, melampaui waktu.
Padahal ada satu calon independen saja pukul 16 lewat 1 menit sudah ditolak.
Pada data susulannya, menurut teman-teman itu datang melampaui pukul 16 jauh, pukul 18.
Jadi sudah tidak mungkin lagi ya?
Itu cerita yang terjadinya begitu.
Bang Iksan, tapi total akhirnya Anda sempat menghitung tidak berapa sebenarnya jumlah KTP yang sudah berhasil dikumpulkan?
Kalau saya menghitung langsung tidak.
Tapi kalau dari verifikasi teman-teman, karena kami memperkerjakan orang.
Dari tim komunitas mempekerjakan orang sampai 50-an orang dalam beberapa hari.
Itu memang kerja yang amat sangat luar biasa.
Ada tiga pekerjaan besar yang amat sangat luar biasa.
Pekerjaan pertama adalah memfotokopi KTP.
Kedua, memfotokopi surat dukungan karena sampai 3 lapis.
Saya bayangkan kalau sampai 600 ribu, itu berarti kita harus fotokopi 1,8 juta lembar.
Belum lagi sampai pada posisi meng-entry dengan format Excel.
Itu luar biasa kerjanya gitu.
Dan itu mencapai segitu angkanya?
Itu bagian dari technical entry barrier, Putri.
Technical entry barrier itu dalam pandangan saya ya itu kerja itu kayak.
Selain memang ada persoalan price is an entry barrier gitu loh.
Sekarang apa langkah selanjutnya, Bang Iksan?
Apa rencana selanjutnya?
Semalam secara tidak sengaja saya ketemu dengan KPUD.
Kpud menyatakan akan mengirim surat.
Berdasarkan hasil perhitungan.
Surat resmi ya.
Verifikasi data yang masuk.
Nah, kalau itu nanti sudah kita terima, kita tentu akan melakukan sampai seberapa jauh hitungan hitungan itu.
Sesuai dengan yang mereka lakukan.
Posisinya. Asal CNN tahu posisinya, CNN Indonesia tahu.
Sesungguhnya KPUD teman-teman saya, teman-teman pendukung saya, siap menggeruduk KPUD.
Siap menggeruduk KPUD kalau KPUD tidak jujur.
Tidak adil, tidak transparan, dan
Tidak accountable.
Berbagai kalangan itu sampai, "Bang, kita geruduk KPUD."
Ini saya terbuka aja ngomong.
Kita geruduk KPUD.
Karena kita tidak bermain dalam posisi begitu.
Kita bermain dalam posisi keberkahan, kebaikan.
Oke, Anda sudah terdengar seperti politisi ya sekarang, Bang Isan.
Anda sudah terdengar seperti politisi sekarang.
Putri, Anda kenal sekali siapa saya.
Saya cuma mengatakan begini.
Di teman-teman digeruduk kayak gitu.
Biasa teman-teman mengguru KPUD.
Saya menjadi tidak bijaksana.
Tidak ada untungnya. Tagline saya.
Keberkahan, kebaikan gitu, Putri.
Oke, baik, baik.
Bang Isan, terima kasih.
Tapi kalau apa?
Tagline-nya keberkahan.
Tapi ternyata gitu gitu.
Soal kemudian saya dihina, saya dibully.
Jauh api dari panggang, bahasa sederhana.
Dari 600 ribu ke 900 ribu.
Itu kan orang yang tidak mengerti akar masalah.
Itu kan orang yang tidak melihat.
Saya dihina, diomongin macam-macam.
Saya berterima kasih.
Karena dosa saya diambil dia gitu.
Bang Isan, terima kasih.
Salut untuk perjuangannya.
Selamat menempuh perjalanan berikutnya.
Yang mungkin di jalur dunia politik.
Atau kembali ke dunia ekonomi.
Saya tidak tahu selanjutnya.
Terima kasih Bang Ihsanuddin Nursi.